Warga Desa Braniwetan, Probolinggo, Jawa Timur.
Dievakuasi pada Sabtu malam.
Proses evakuasi berlangsung sulit.
Karena jasad korban tersangkut saluran pipa besi.
Pengairan irigasi pertanian.
Petugas akhirnya memotong pipa besi.
Menggunakan mesin gerinda.
Akhirnya, jasad korban yang diperkirakan.
Petugas meninggal 3 sampai 4 hari selam ini.
Berhasil ditarik dari dalam pipa. Evakuasi itu dilaksanakan setelah maghrib, Mas, ya. Pastinya setelah maghrib dengan bantuan atau secara paksa dibongkar menggunakan gerenda potong. Komandan, mungkin butuh berapa lama untuk evakuasi jenazah itu?
Hampir 3 jam, Mas, untuk memotong, karena ketebalannya besi zaman Belanda itu 3 cm, Mas. 3 cm. Jadi kesulitan memakai dua gerenda secara bergantian. Pihak keluarga menolak proses autopsi.
Karena korban memiliki riwayat penyakit stroke.
Akhirnya jasad korban dibawa pulang oleh keluarga.
Untuk dimakamkan di tempat pemakaman umum.
Desa tempat tinggal korban.